Pemirsa, pembangunan transmigrasi berbasis kawasan yang memiliki keterkaitan dengan kawasan sekitarnya.
Membentuk suatu kesatuan sistem pengembangan ekonomi wilayah.
Hal tersebut bertujuan untuk meningkatkan kesejahteraan transmigran dan masyarakat sekitarnya.
Dalam pemerataan pembangunan daerah serta memperkukuh persatuan dan kesatuan bangsa.
Lalu bagaimana Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi
Mewujudkan tujuannya tersebut.
Bersama kita sudah hadir Dirjen Pengembangan Kawasan Transmigrasi Kemendesa PDTT,
Bapak Dr. Insinyur Haji Muhammad Nurdin MT.
Selamat pagi Pak Nurdin.
Pak Nurdin, baru-baru ini kan sudah diadakan Rakornas begitu ya di awal bulan ini.
Nah, apa hasil dari rapat tersebut yang menjadi petunjuk arah kebijakan transmigrasi di masa depan?
Yang pertama, Rakernas bertujuan untuk mensosialisasikan.
Menerbitkan satu perpres ya, satu perpres yang bunyinya koordinasi dan sinergi penyelenggaraan transmigrasi.
Perpres 50 tahun 2018.
Di mana program transmigrasi ini kan dilaksanakan oleh berbagai stakeholder dari.
Dukungan dari kementerian lembaga, kemudian jenjang pemerintah provinsi, kabupaten, dunia swasta, dan masyarakat saya kira.
Yang kedua tentunya rapat koordinasi itu menghasilkan beberapa kesepakatan, keputusan.
Tentang bagaimana melaksanakan percepatan revitalisasi kawasan kawasan transmigrasi.
Yang sudah dibangun untuk bisa menjadi satu kawasan yang tumbuh berkembang.
Bisa mandiri, bagian dari pengembangan pengembangan kawasan kawasan terintegrasi secara nasional.
Kerjasama begitu dengan pihak-pihak lain ya.
Dan pada saat Rakornas kemarin sudah ada tanda tangan kerjasama begitu ya Pak ya?
mungkin bisa dijelaskan
Ya, itulah implementasi dari Perpres 50 itu.
Di mana dukungan dari Kementerian Pekerjaan Umum, Kementerian Pertanian, kemudian juga BUMN.
Dalam hal ini adalah Himbara, Bulog, kemudian juga ada PT Timah.
Dengan lokasinya kebetulan gubernur dari Kepulauan Bangka Belitung.
Melakukan kesepahaman tentang pengembangan kawasan transmigrasi sana yang berbasis sumber daya alam, terutama perberasan.
Oke, kalau kawasan perkotaan baru itu apa, Pak?
Ya, transmigrasi ini kan dilakukan perpindahan penduduk.
Dari daerah asal ke daerah yang baru.
Di mana sekarang ini komposisinya juga ada.
Transmigrasi yang berasal dari lokal, ada juga yang dari pendatang.
Dari daerah lain begitu ya?
Itu adalah perpindahan lokal saja.
Oke, jadi hanya di sekitar situ?
Ya, jadi ada daerah-daerah yang misalnya banjir, dari daerah yang terpencar-pencar kita resettlement di satu kawasan.
Yang punya potensi dan punya ke depan.
Lingkungan yang bagus sehingga nanti mereka bisa mengembangkan kawasan menjadi suatu kawasan.
Nah, tentunya didahului dengan pembangunan permukiman ya.
Yang namanya unit pemukiman.
Dari unit-unit pemukiman ini ada namanya satuan kawasan pemukiman.
Jadi beberapa unit pemukiman jadi satu kawasan.
Dan beberapa kawasan ini menjadi wilayah.
Nah, wilayah kawasan ini nanti dalam perkembangannya itu menjadi satu tahapan-tahapan dari.
Berkembang menjadi mandiri.
Tentunya nanti ada hirarki.
Dari perkembangannya itu.
Di situlah nanti ada pusat layanan.
Sehingga ada yang namanya pusat, ada yang namanya pinggiran hinterlandnya.
Berbasis kepada agro.
Masyarakatnya tidak perlu ke mana-mana.
Jadi ada perdagangan juga di situ.
Kemudian ketersediaan air.
Sarana-sarana penting lainnya seperti listrik itu.
Sudah pasti didapatkan.
Jadi infrastruktur jalan, jembatan.
Dan irigasi dan sebagainya.
Untuk mereka berproduksi itu kita.
Kita lengkapi di pusat-pusat pelayanan.
Juga ada pasar.
Ada lembaga lembaga ekonomi.
Ya, saya kira pusat-pusat pendidikan kesehatan.
Dan pemerintahan itu.
Sampai di pusatnya nanti bisa.
Menjadi ibu kota kabupaten dan sebagainya.
Nah, apakah konsep untuk
Membangun kota mandiri begitu ya Pak ya.
Ini masuk dalam program.
Revitalisasi kawasan transmigrasi.
Yang kita revitalisasi adalah sesungguhnya.
Jadi kawasan yang ada.
sekarang kan ada kurang lebih enam ratus sembilan belas
RPJM berikutnya kurang lebih 63 kawasan.
Kawasan ini belum utuh ya.
Dan kemudian juga komoditinya.
Masih belum fokus.
Perlu ada dukungan.
Mengembangkan kawasan biar utuh.
Skala ekonominya terpenuhi.
Sehingga nanti ada pasca panen.
Kebutuhan-kebutuhan yang bisa.
Oleh sebab itu kita lakukan revitalisasi.
Satu, produktivitasnya meningkat.
Terjadi efisiensi dalam infrastruktur ini.
Sehingga mereka punya daya saing.
Mereka akan menjadi satu kawasan ekonomi.
Minimum skala kecil yang bisa.
Oke, nah untuk bisa
Revitalisasi ini apa Pak yang kira-kira harus dilakukan?
Yang pertama tentunya.
Tentunya adalah dukungan.
Memfungsikan bagaimana infrastruktur.
Karena di kawasan-kawasan transmigrasi ini.
Memang kawasan-kawasan yang agak jauh.
Dari apa namanya, ibu kota.
Kabupaten atau ibu kota kecamatan.
Jadi jalannya agak jauh. Jadi.
Oleh sebab itu.
Jalan-jalan pusat produksi.
Ke pusat-pusat pengolahan.
Pusat-pusat pengolahan ke pusat-pusat pemasaran.
Itu yang barangkali satu infrastruktur.
Yang memang di enam.
Masih sangat terbatas.
Daya jaraknya bisa.
Daya tempuhnya bisa diperpendek.
Sehingga cost-nya bisa rendah.
Dan mereka punya margin di situ.
Dan pada akhirnya meningkatkan pendapatan.
Kemudian juga yang kedua yang kita
Adalah dalam rangka produksi.
Irigasi, embung, saluran dan sebagainya.
Supaya yang tadi mereka.
Satu kali tanam, ada embung.
Ada saluran irigasi mereka bisa dua kali tanam.
Produktivitasnya bisa meningkat.
Mereka pada akhirnya juga akan meningkatkan.
Pendapatan mereka dengan efisiensi.
Dan produktivitasnya tinggi.
Tabungan mereka untuk bisa.
Kegiatan-kegiatan yang lain.
Punya multiplier yang lainnya.
Hingga saat ini apakah sudah ada beberapa kawasan?
Mungkin yang sudah berhasil.
Dilakukan revitalisasi begitu?
Yang sudah ditetapkan.
Dua kawasan kemarin di RPJMN.
Berikutnya yang RPJM ke depan adalah.
Kurang lebih 28 kawasan.
Yang menjadi target kita.
Jadi bukan hanya.
Tapi juga SDM-nya juga kita revitalisasi.
Tadi kualitas sumber daya manusianya.
BUMDes dan sebagainya.
Kita lakukan pendampingan.
Kemudian pendidikan vokasional.
Sesuai dengan kebutuhan sumber daya manusia.
Yang ada di sana.
Kebutuhan sda yang ada di sana.
Sehingga mereka bisa nanti mempunyai produk.
Yang jika disentuh dengan inovasi.
Nah, sejauh ini bagaimana tanggapan para transmigran, Pak?
Program revitalisasi ini.
Yang pertama tadi kita memperbaiki.
Infrastruktur dulu ya.
Jadi jalan, irigasi.
Sehingga mereka punya pendapatan meningkat.
Tentunya buat mereka kan itu yang paling penting.
Dengan pendapatan meningkat mereka bisa.
Sehingga punya multiplier effect terhadap.
Sektor sektor yang lain di kawasan kawasan itu.
Yang kedua tentunya adalah.
Mereka juga berharap tentang peningkatan.
SDM di sana.
Ini yang kita sedang galakan.
Bekerja sama dengan berbagai pihak.
Perguruan-perguruan tinggi nasional.
Dan pihak pihak swasta.
Inpes di sekitar.
Jadi kan ini ada program kemitraan ya.
Revitalisasi juga ada namanya program kemitraan.
Plasmanya adalah transmigran.
Mereka punya lahan.
Inti adalah perusahaannya.
Jadi itu yang kita kembangkan kemitraan.
Kemudian juga memang di dalam program ini.
Juga ada yang kita kembangkan.
Di mana semua program-program transmigrasi itu.
Harus punya bisnis model.
Mereka harus kita didik.
Mereka sudah harus ada.
Program pengembangan kawasannya.
Dengan bekerja sama dengan pihak swasta.
Yang invest di sana.
Sehingga off takernya sudah ada pembelinya.
Jadi mereka datang.
Lahannya sudah siap.
Hasilnya bisa diolah, dibeli oleh off taker.
Saya kira ini yang kita revitalisasi.
Konsepnya ini sehingga bisa utuh.
Dan mereka bisa cepat.
Mulai mereka datang sampai.
Berkembang sampai mandiri.
Itu bisa kita percepat.
Dan tentunya kalau ini kita lakukan.
Di seluruh daerah kawasan transmigrasi.
Yang kurang lebih 63 kawasan tadi itu.
Kemudian dunia investasi swasta.
Dan perguruan tinggi.
Saya kira ini akan lebih cepat.
Membangun Indonesia dari pinggiran.
Memperkuat daerah-daerah dan desa-desa.
Ada kesulitan, Pak, tidak sejauh ini untuk merangkul?
Kemitraan dari terutama pihak swasta.
Ini yang memang kita.
Di kawasan-kawasan transmigrasi ini.
Dan ini pemerintah sekarang memang.
Satu tadi Perpres 50 tahun 2018.
Tentang sinergi program transmigrasi.
Yang kedua adalah Perpres 88.
Lahan-lahan di kawasan hutan.
Buat orang yang mau investasi.
Kemudian juga ada.
perpres delapan puluh enam tahun dua ribu delapan belas
Nah, saya kira Perpres ini adalah.
Yang agak lambat itu bisa dipercepat.
Sehingga nanti memberikan.
Kesempatan yang orang ingin berinvestasi.
Pak, tadi Bapak sudah sebutkan bahwa ada sekitar 44 kawasan ya.
Yang sudah direvitalisasi.
Begitu ya? 22.
dua puluh delapan yang sudah
Seperti apa, Pak?
Dampak mungkin dari segi ekonomi lah.
Kepada masyarakatnya, Pak?
Ya kalau kita lihat angka BPS ya.
Outcome dari kegiatan transmigrasi.
Angka income per kapita di pedesaan.
meningkat ya tahun dua ribu delapan belas
Dari 600-an.
Menjadi 800-an ribu.
Kemudian angka penurunan kemiskinan.
Dari 14%.
Menjadi 13, sekian persen di pedesaan.
Itu juga bagian.
Karena transmigrasi ini adalah.
Bagian dari desa.
Bagian dari kawasan pedesaan.
Jadi program ini juga memberikan support.
Dukungan terhadap penurunan angka itu.
Termasuk juga job create ya.
Menciptakan lapangan lapangan kerja.
Ada kurang lebih 150 ribu lapangan kerja.
Selama 4 tahun ini kita.
Ciptakan dari program program.
Kemitraan, dari program-program.
Nah, masyarakatnya sendiri, Pak.
Apa yang kira-kira
Menjadi kendala begitu dalam hal ini.
Untuk membangun masyarakat untuk ikut dalam revitalisasi begitu.
Program kami yang sejalan dengan.
RKP pemerintah ke depan adalah.
Peningkatan kapasitas sumber daya manusia.
Untuk jangka panjang tentunya.
Mulai PAUD, SD, SMP, sampai SMA di kawasan.
Untuk generasi yang akan datang.
Tapi buat yang sekarang usia produktif.
Buat Bapak Ibu yang.
Tentunya kita meningkatkan dengan.
Untuk meningkatkan produktivitas.
Hasil olah dan lain sebagainya.
Itu yang memang yang.
Sehingga betul betul masyarakat nanti bisa.
Meningkatkan pendapatan mereka.
Oke, lalu bagaimana dengan
Dengan program inovasi desa.
Kita akan bahas lebih lanjut lagi nanti, Pak Nurdin.
Bagaimana program inovasi desa?
Transmigrasi berbasis kawasan.
Indonesia Forward bersama.
Dirjen Pengembangan Kawasan Transmigrasi.
Bapak Muhammad Nurdin MT akan segera kembali.
Anda masih bersama Indonesia Forward.
Bersama Dirjen Pengembangan Kawasan Transmigrasi.
Bapak Muhammad Nurdin MT.
Pak, dalam pembangunan.
Transmigrasi berbentuk kawasan ini.
Begitu ya Pak ya.
Ada yang namanya program inovasi desa.
Ini maksud dan tujuannya apa, Pak?
Ya, program inovasi desa ini adalah.
Potensi-potensi yang ada di desa.
Bukan hanya dari sektor pertanian.
Tentunya komoditi pertanian.
Basisnya adalah pertanian.
Tetapi ada potensi potensi.
Ini sejalan dengan.
Era informasi dan komunikasi ini.
Tidak ada lagi batas batas.
Orang-orang di desa.
Itu sepanjang ada jaringan internet.
Dengan informasi apa aja.
Jadi itu akan.
Dari sisi positifnya tentunya akan kita.
Bonus demografi yang ada di pedesaan ini.
Kaum milenial ya.
Di desa pun udah familiar dengan.
Gadget anak-anak dan sebagainya.
Itu yang kita.
Kawal, kita dampingi, kita berdayakan.
Sehingga mereka punya kreativitas inovasi.
Untuk mengembangkan produk produk ya.
Apakah basisnya kepada sumber daya alam?
Maupun pariwisata dan sebagainya.
Jadi lebih kepada apa sih?
Inovasi-inovasi apa yang bisa diciptakan.
Ya dari produk yang ada.
Begitu ya, baik produk maupun.
Sumber daya alam yang lain.
Begitu yang ada di desa tersebut.
Nah, langkah Kemendesa untuk mengoptimalkan.
Program inovasi desa ini seperti apa, Pak?
Ya, kami pertama tentunya adalah.
Pendampingan sumber daya manusia.
Bekerjasama dengan beberapa stakeholder.
Kita juga membuat yang namanya.
Sekolah digital untuk.
Masyarakat di desa.
Jadi online begitu ya Pak ya?
Kemudian juga kita.
Dengan dunia investasi.
Dengan dunia kemitraan tadi.
Mereka juga secara langsung.
Karena dekat di lokasi juga.
Karena mereka ada yang investasi.
Dengan teknologi dan lain sebagainya.
Juga memberikan transformasi.
Transformasi ilmu pengetahuan.
Dan teknologi yang ada.
Bagaimana memproduksi hasil.
Dan lain sebagainya.
Oke, selain rakyat dan juga
Masyarakat dan juga.
Pejabat desa begitu ya Pak.
Siapa saja yang nanti juga.
Turut menunjang program inovasi desa ini?
Ya, tentunya yang paling penting.
Satu tadi dunia swasta ya.
Sebagai business model.
Di samping juga BUMN ya.
Misalnya saja Himbara perbankan.
Dalam hal manajemen.
Dalam hal pemasaran.
Kemudian berbagai BUMN.
Tetapi swasta yang.
Yang punya platform, punya bisnis model.
Ada networking, ada jaringan.
Mereka punya semua itu.
Itu lebih cepat.
Di samping juga tentunya.
Kami kerjasama dengan tadi.
Universitas-universitas melalui program-program KKN ya.
Kemudian ada Pertides dari.
Itu program untuk mendampingi.
Mengawal peningkatan sumber daya manusia.
Nah, bulan Juni kemarin.
Program inovasi desa ini memasuki tahapan penting begitu ya Pak ya.
Yaitu pelaksanaan Bursa Inovasi Desa.
Desa yang punya produk.
Yang punya kreativitas.
Yang punya hasil-hasil.
Yang sudah berjalan.
Yang sedang berjalan.
Yang akan berjalan.
Dengan berbagai produk produk.
Membangun jaringan terhadap dunia dunia swasta yang lain.
Sehingga mereka bisa terhubung.
Untuk e-commerce dan lain sebagainya.
Apa tujuan dari Bursa Inovasi Desa ini, Pak?
Dan pelaksanaannya bagaimana?
Tujuannya tentunya adalah.
Bagaimana satu produk-produk di desa itu bisa.
Diketahui begitu ya.
Dan tentunya akan bisa pemasarannya.
Kemudian transportnya bisa didukung dengan.
Sarana transport yang ada.
Di dunia swasta yang punya.
Jadi mereka sekarang kan nggak.
Nggak mesti harus.
Misalnya koperasi harus.
Tapi sekarang kan semuanya ada.
Semacam Gojek, ada semacam Grab.
Jadi tinggal kita.
Jaringan networking itulah yang dibangun sehingga nanti.
Produknya bisa terjual, punya nilai tambah.
Dan punya branding dan lain sebagainya.
Yang bisa masuk ke dalam Bursa Inovasi Desa ini siapa, Pak?
Ya, tentunya yang pertama adalah.
Masyarakat desa itu sendiri, kaum milenial ya.
Jadi memang ada yang berproduksi ya.
Ada juga yang.
Bahan mentah menjadi bahan setengah jadi.
Dan bahan setengah jadi menjadi bahan.
Yang siap untuk dikonsumsi.
Mentah yang bisa untuk produksi selanjutnya.
Saya kira rangkaian dari inilah yang terlibat ya.
Kalau yang berproduksi di sawah, di ladang kan tentunya adalah petani dan sebagainya.
Tapi kaum kaum milenial, anak anak muda yang punya baru selesai sekolah.
Yang diploma, yang punya sudah mendapat pendidikan apa namanya ini.
Peningkatan kapasitas vokasional mereka gitu.
Setelah dilatih di balai-balai tenaga kerja itu.
Mereka bisa menghasilkan produk.
Kemudian mereka bisa terhubung dengan.
Networking, dengan e-commerce dan lain sebagainya sehingga produknya bisa terjual.
Nah, Pak, menuju generasi 4.0 ya.
Apa langkah dari Kemendesa supaya program inovasi desa dan bursa inovasi desa ini mudah diakses begitu oleh para pelaku pembangunan di desa?
Ya, kita di Kementerian Desa ada namanya.
Pusat Data dan Informasi ya.
Di mana salah satu programnya mengembangkan teknologi informasi, TIK ya.
Nah, ini kita mulai dari orang, jaringannya, kemudian pusat datanya.
Karena kan desa ini kurang lebih 74.900-an, hampir 75.000 desa.
Dari Sabang sampai Merauke.
Nah, networking yang pertama tentunya adalah apa namanya di desa-desa yang sudah terhubung dengan jaringan-jaringan internet ini secara online itu.
Maka potensi-potensi yang ada di desa itu bisa di apa namanya di.
Lebih mudah untuk diinformasikan.
Kita mewadahi informasi informasi melalui online itu, mulai website yang ada di kita.
Kita hubungkan dengan networking dengan apa namanya ini online online yang lain, dengan e-commerce yang lain, sehingga mereka kita latih, kita didik bagaimana produk dari itu bisa.
Punya nilai tambah, tingkat pengetahuan mereka terhadap TIK juga kita tingkatkan.
Nah, jadi secara bertahap tentunya ada keterlibatan tadi.
Satu pemerintah pusat, pemerintah provinsi, kabupaten, dan dunia swasta yang ada di daerah yang punya investasi di sekitar desa itu.
Dan teman-teman KKN dari semua universitas yang ada di desa itu kita bekerjasama untuk mendampingi.
Masyarakat anak muda tadi itu untuk tidak melek teknologi itu.
Oke, ini juga berarti termasuk di dalam kawasan transmigrasi juga begitu ya, Pak?
Ada program inovasi desa juga begitu ya.
Kan transmigrasi bagian dari kawasan pedesaan.
Oke, terakhir Pak, untuk mengajak seluruh unsur masyarakat supaya ikut menunjang program revitalisasi pembangunan ekonomi kawasan transmigrasi 4.0 ini, mungkin ada yang ingin Bapak sampaikan?
Ya, salah satu stakeholder pemerintah tentunya, salah satu stakeholder dalam transmigrasi adalah masyarakat.
Dan kelompok-kelompok masyarakat, terutama adalah kelompok-kelompok kelembagaan-kelembagaan Gapoktan, kelembagaan BUMDes, kelembagaan ekonomi, kelembagaan sosial, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat.
Ini penting sekali peran-peran tokoh ini untuk memberikan motivasi untuk kita sama-sama sinergi dalam mengembangkan, membangun kawasan-kawasan transmigrasi ini, karena sekarang pemerintah lebih fokus, lebih.
Kepada percepatan pengutuhan kawasan-kawasan ini sehingga bisa terukur langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk membangun kawasan transmigrasi, terutama komoditi yang mereka kembangkan, prukadesnya.
Kemudian dukungan dukungan pembangunan infrastruktur, pasca panen dan lain sebagainya.
Termasuk adalah peningkatan SDM baik formal maupun formal yang ada di kawasan kawasan transmigrasi.
Jadi masyarakat tentunya diharapkan untuk ikut ya Pak ya, semangat begitu ya.
Ya, tentunya begitu.
Oke, baik, terima kasih Pak Nurdin sudah berbagi di sini dan pemirsa, demikian Indonesia Forward.
Dirjen Pengembangan Kawasan Transmigrasi Kemendesa PDTT.
Saya Lucia Saharwi undur diri, sampai jumpa.